Banyak ya lo udah bantuin gue. Coba aja kalau misalkan gak ada lo, mungkin gue udah ditangkep. Pak, tolong kasih.
Saya kerjaan apa pun, Pak. Saya benar-benar butuh uang.
Kamu mau kerja di sini? Kamu nggak mikir apa?
Kamu itu anak mantan seorang PSK.
Gayanya mau cari duit halal.
Yang ada usaha saya sial gara-gara kamu.
Paling ujung-ujungnya kamu tuh sama kayak ibu kamu.
Kamu pergi dari sini sekarang. Pergi!
Pak, tapi Pak, tolong saya dong, Pak. Saya benar-benar butuh kerjaan.
Kamu nggak tahu ya? Pergi dari sini, pergi!
Gue ada kabar bagus buat lo.
Apa sih?
Nih, lo mesti tahu.
Jadi temen gue tuh dia tuh punya alat.
Dia tuh supplier alat.
Alat-alat rumah tangga gitu.
Jadi dia tuh pengen bantuin lo.
Buat jual barang-barang dia.
Ya serius lah, masa tampang gue bohong sih?
lo gak berjalan kan
Jangan kan?
Makasih banget.
Kenapa lagi sih, Pak?
Mike, tolong kamu ke kantor.
Bantuin beresin tugas-tugas Papa.
Kan papa sendiri yang bilang kalau papa tuh gak perlu bantuan.
Ngapain lagi minta sama aku?
Kamu gak lihat apa?
Papa sedang sakit.
Beresin tugas-tugas papa.
Nah, gini kayak dari dulu. Jual mahal banget sih.
Syukurin tuh gue kerjain.
Ayo jalan, nunggu apa lagi sih?
Di sini aman.
Perabot, perabot.
Harganya murah-murah, Bu.
Berapa? Yang ini harganya
15.000 khusus buat ibu yang

mungkin macet saja
Udah tinggalin aja gerobaknya.
Mendingan sekarang lu kabur aja.
biar ini gerobak saya yang urusin ya
Jangan kabur kamu!
Udah buruan, buruan.
Nanti lo ketangkep.
Tolong kamu atur pertemuan saya dengan mereka semua ya.
Oke, baik, Pak Mike.
Dan kasih tahu ke mereka semua kalau kita punya penawaran bagus.
Lo lihat sendiri kan akibatnya.
Karena semua klien lo akan gue ambil.
Mana nih?
Stop, stop.
Dewa, Dewa, tolongin gue.
Men, men, men, men.
Tender perusahaan yang kita menangkan.
Sekarang berbalik ke perusahaan Marsio, begitu?
Iya Pak, begitu yang saya dengar tadi.
Gak bisa dong, kita udah menang kok.
Sekarang tiba-tiba sekarang putus, dikasih orang lain, begitu? Nggak bisa.
Makasih banyak ya lo udah bantuin gue.
Mungkin gue udah ditangkep.
Tadi kan pas kejar-kejaran sendal gue lepas.
Yaudah gue lepas aja dua-duanya.
Dia udah nyeker.
Kok bisa? Kenapa?
Iya, tadi kan gue habis jualan dagangan perabotan rumah tangga.
Lo ngapain sih pakai dagang segala?
Kalau apa-apa itu.
Lu tinggal minta ke bokap.
Gue tuh gak enak minta sama papa.
Lagi pula gue tuh gak terbiasa minta-minta.
Malah gue lebih enak kok kalau misalkan gue kerja keras kayak gini.
Mana dagangan lu?
Tapi ada Satria.
Eh, tapi Satria gimana ya?
Satria ketangkap gak ya?
Kapan sih lo gak pernah nyusahin gue?
Iya, lu ngapain naik ke atas? Dashboard gua kotor.
Lu tuh maunya apa sih?
Dewa, makasih ya udah kasih gue tumpangan. Lain kali.
Lo ketemu gue, tuh nggak usah minta tolong. Ya maaf, tadi kan juga kepepet. Dah, bye. Senyuman terakhir itu pecahkan syaraf.
Sadarku. Aku harus bagaimana berjalan tanpa.
Tenang dulu, Om, tenang. Jangan marah-marah.
Saya di sini untuk menggantikan papa saya yang lagi sakit di rumah.
Mau protes ya soal klien Om yang pindah ke sini semua?
Merasa dikhianati ya.
Jadi orang itu jangan sok kepedean.
Jadi kamu semua di belakang semua ini? Iya.
Saya rasa itu nggak perlu dijawab.
Lagi, Om.
Maksudnya kamu apa sih, Mike? Hah?
Saya rasa Om udah tahu alasannya dengan persis.
Karena saya menginginkan anak.
Cukup dengan memberikan saya Putri.
Dan semua masalah akan teratasi.
Saya nggak akan serahkan Putri.
Sama laki-laki bejat seperti kamu.
Sampai kapan Om akan bertahan?
Yang jelas di sini saya akan menggantikan Pak.